Kenaikan harga beras dan minyak goreng mulai terjadi di Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Pedagang menyebut kenaikan harga dua bahan pokok ini terus berlangsung secara bertahap sejak awal tahun ini.
Jumlah bahan kebutuhan pokok di Pasar Minggu Jakarta Selatan mulai dirasakan sejak awal 2020.
Pedagang dan pembeli pun mengeluhkan kenaikan harga beras dan minyak goreng.
Pedagang beras di Pasar Minggu menyebut kenaikan harga beras sebenarnya sudah terjadi sejak Desember tahun lalu secara bertahap.
Kini, kenaikan harga beras telah mencapai Rp400 hingga Rp500 per kilogram.
Dan kenaikan terjadi pada semua jenis beras, mulai yang berkualitas medium hingga beras premium.
Ketersediaan stok di kita kan biasa belanja di Pasar Induk Cipinang, di sana tuh juga kosong stok berasnya.
Makanya kita mau nggak mau harus naikin di sini untuk menutup kenaikan yang harga di sana gitu.
Ada, Mbak, ada.
Berapa banyak kira-kira yang Ibu rasakan?
Kenaikannya sekitaran 2.000 apa ya per liternya.
Operasi pasar yang pernah digelar di Pasar Minggu disebut sempat dapat mengendalikan kenaikan harga.
Tetapi karena pasokan tidak cukup, harga kembali melonjak.
Hingga kini, pengelola pasar terus berkoordinasi dengan Perum Bulog agar operasi pasar bisa kembali digelar untuk mengendalikan harga.
Kita dari Pasar Jaya bekerja sama dengan Bulog, itu sudah melaksanakan operasi pasar.
Kemarin hampir lebih.
Kurang 30 ton masuk ke pasar Minggu ini, namun habis dalam waktu seminggu udah.
Mungkin kita nanti akan koordinasi lagi dengan tim Bulog untuk kelanjutan dari yang kita operasi pasar kemarin.
Sementara kita monitoring terhadap harga, awalnya sih terkendali ya.
Tapi mungkin karena stok beras dari hilir ya, dari hilirnya itu kurang.
Stok beras yang selama ini ada di pedagang yang bukan melalui operasi pasar itu mungkin membuat lonjakan harga.
Sementara itu, stok minyak kita dari pemerintah di Pasar Minggu saat ini menipis.
Sejumlah pedagang mengaku tidak lagi mendapat pasokan Minyak Kita sejak pertengahan Januari lalu.
Ada, tapi katanya dikirim barang, tapi belum dikirim juga.
Katanya ada, tergiliran harganya segini.
Harganya taunya dinaikin lagi.
Sejauh ini sejumlah pedagang yang masih menjual minyak kita di Pasar Minggu mengatakan terpaksa menaikkan harga.
Karena stok yang sulit untuk didapat dan modal yang dikeluarkan lebih tinggi daripada harga yang ditetapkan.
Pemerintah menetapkan harga eceran tertinggi Minyakita di Rp14.000 per liter.
Namun berdasarkan pemantauan tim CNN Indonesia di lapangan, harga eceran Minyakita berkisar Rp15.000 hingga Rp16.000 per liternya.
Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Jakarta.